Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi menegaskan tidak pernah ada perintah dari Prabowo Subianto kepada tokoh yang dituduh sebagai dalang kerusuhan 21 hingga 22 Mei di depan gedung Bawaslu.
Namun BPN akan memberi bantuan hukum kepada sejumlah tokoh yang ditetapkan sebagai tersangka makar oleh Polri.
Juru bicara BPN Andre Rosiade menegaskan, Prabowo, Sandiaga, dan BPN tidak terlibat sama sekali dalam peristiwa kerusuhan 21-22 Mei silam.
BPN menegaskan Kiflan Zain, Sunarko, dan Fauka Nur Farid tidak berada dalam struktur BPN dan bukan anggota tim pemenangan.
BPN meminta tindakan individu tersebut tidak dikaitkan dengan Prabowo Sandi dan institusi BPN ataupun Gerindra.
Namun BPN mempersilahkan Polri mengusut tuntas kasus ini.
Dan memproses dalam kerusuhan tersebut.
Kasus kerusuhan 21 dan 22 Mei, itu yang pertama. Yang kedua adalah Bang Foka dan Mbak Dahlia seperti yang dituliskan oleh teman-teman majalah Tempo, itu tidak masuk dalam struktur Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi. Bahkan Garda Prabowo yang dituliskan juga di majalah Tempo, itu saya tegaskan tidak terdaftar dalam struktur apa pun di direktorat apa pun di Badan Pemenangan Nasional.